Siapa yang sudah menunggu makan ketupat sambil bermaaf-maafan dengan keluarga?
Sebelum disantap, ya dibuat dulu deh ketupatnya.
Prosesnya gampang, cuman pas kita praktekin ke sehari-hari tuh kayaknya kayak susah gitu.
Dimasukin dulu, terus nasinya diaronin ya kayaknya. Ribet ya?
Supaya nggak gagal, ada beberapa langkah yang harus Anda perhatikan saat membuat ketupat.
Saya dapat tips langsung nih dari Retno Intan, seorang penjual ketupat berpengalaman di Jakarta.
Ketupat yang pulen ditentukan oleh bahan utama, yakni beras berkualitas super.
Bisa pilih pandan wangi dan rojolele ya.
Lalu untuk cangkangnya, pilihlah yang daun.
Dan pastikan pula anyaman daun untuk cangkang sudah tertutup rapat.
Jadi berasnya nggak luber atau keluar dari cangkang ketupatnya.
Langkah selanjutnya mengisi ketupat.
Jumlah beras yang dimasukkan sedikitnya sepertiga dari cangkang ketupat.
Jangan berlebih, karena bisa membuat ketupat tidak matang sempurna.
Rebus ketupat dengan air yang cukup selama 4 jam.
Nah, menurut Retno, durasi memasak dan banyaknya air.
Juga menjadi kunci penting lembutnya tekstur ketupat.
Kita masaknya ya, terus juga dari air ya.
Airnya harus bersih, terus apa namanya tuh takarannya.
Semua pokoknya harus pas.
Dari pemilihan cangkangnya tadi itu juga harus yang muda ya.
Kadang kan ada yang udah layu kayak gitu.
Nah, itu biasanya malah nggak bagus hasilnya.
kalau ketupatnya ya
Kalau ketupat sudah matang, jangan langsung buru-buru disantap ya.
Diamkan dulu beberapa menit, lalu tiriskan seperti ini.
Proses penirisan bisa membantu ketupat jadi lebih kering.
Dan tentunya lebih awet lagi.
Terakhir, gantung ketupat di tempat terbuka.
Untuk memastikan air dalam ketupat kering.
Selanjutnya baru deh ketupat siap dimakan.
Ketupat yang tadi sudah kita tunggu selama 4 jam.
Walaupun isinya cuma sepertiga, tadi ini hasilnya tetap padat.
Dan karena cangkangnya sudah dirapikan, maka hasilnya juga tidak luber.
Dan tips tadi bukan hanya membuat rasa lebih enak dan juga lembut di ketupat,
Tapi juga bisa membuat ketupat lebih tahan lama.
Noras Pasia, Nedi Pranedia,